Mengurus dan merawat saya.
Sampai kamar mandi.
Tidak mengerti, Mbak Tias.
Sampai tidak peduli.
Dengan kematian adiknya.
Memang kadang melenakan, Bu Aisyah.
Dwi dan Kiki akan pulang.
Dwi dan Kiki.
Beberapa hari kemudian.
Ke rumah Rahman.
Terima kasih ya.
Kalian sudah datang.
Ke kalian berdua.
Almarhum selama hidupnya.
Punya salah ke kalian.
Kita berdua insya Allah.
Pasti sudah memaafkan Mas Rahman.
Pada saat Mas Rahman meninggal.
Aku juga lagi sibuk banget kemarin.
Lagi berangkat ke Amerika.
Jadi nggak bisa datang.
Kalian mau nemenin ibu di kamar?
Tapi ibu barusan aja tidur.
Nggak usah lah.
Biar ibu istirahat aja.
Sepeninggalan Mas Rahman.
Ada yang ingin aku sampaikan ke kalian berdua.
Emang ibu kenapa?
Aku mau minta tolong.
Ke kalian berdua.
Bisa nggak kalian berdua ngerawat ibu?
Di sini aku cuma mantu.
Aku tuh sibuk.
Aku takutnya ibu nggak kurus.
Kamu kan anak perempuan.
Kamu gak banyak kegiatan, Ki.
Ih, enak aja sih, Kak.
Aku kan perempuan.
Kalau aku perempuan itu ikut sama suaminya.
Lagian aku juga gak bisa.
Kan aku pasiennya banyak, Kak. Aku sibuk.
Lanjutkan kesibukan.
Ibu nggak kurus sama aku, Bu. Iya, Bu, bener. Kita
Kalau gini aja deh, aku sama Kak Dwi nanti bakalan kirim uang terus nih buat ibu. Ya.
Kenapa kalian selalu menakar dengan materi, nak?
Jadi akhirnya Bu Aisyah tetap tinggal sama Enggar ya, Bu?
Iya, Mbak Tias. Saya tetap tinggal di rumah Enggar.
Walaupun mantu saya sudah menganggap seperti anak kandung sendiri.
Bahkan lebih dari itu.
Ini 15.000 ya, Bu.
Nek, ini tehnya.
Bunda, gelasnya pecah.
Agar Mbak Ibu nggak sengaja.
Nggak apa-apa, Bu. Ibu nggak kena kan?
Fatimah, sayang, lain kali kalau misalnya nenek mau minum, kamu bantu pegangin ya.
Walaupun dia sambil meneruskan warung peninggalan Rahman.
Tapi saya tetap kesepian.
Karena kedua anak saya tidak pernah datang menjenguk saya.
Cepat. Biar nenek masuk sendiri ke kamar mandinya ya.
Iya.
Sejak kejadian itu, saya jadi sering sakit-sakit.
Tapi Enggar dan Fatimah selalu siap.
Mengurus dan merawat saya.
Bunda, ini salah Fatimah.
Kalau saja Fatimah jagain nenek sampai kamar mandi, nenek gak akan sakit.
Sayang, kamu gak boleh ya ngomong kayak gitu. Ini tuh sudah takdir, sayang.
Enggar. Iya, Bu. Coba kamu telepon Dwi. Ibu pengen ketemu. Kenapa dia belum datang juga?
Iya, Enggar teleponin ya, Bu.
Waalaikumsalam, Kak Dwi.
Ibu minta aku buat nelfon Kak Dwi.
Emangnya kenapa, Ibu?
Ibu sakit, Kak.
Ibu sempat jatuh di kamar mandi.
Kok bisa sih ibu sampai jatuh?
Emangnya kamu gak jagain ibu?
Nggak gitu, Kak.
Maaf, tapi memang ibu sendiri yang mau masuk ke dalam kamar mandi sendirian.
Setelah itu, ibu jadi sering sakit.
Dan ibu minta supaya kakak.
Datang ke rumah buat ngejengukin dia.
Iya, tapi sekarang waktu itu nggak pas, Gar.
Aku tuh sekarang lagi nerusin kerjaan klien di Kalimantan. Aduh, gimana ya?
Apa aku suruh Naya aja ke rumah ya?
Aku titip salam aja buat ibu.
Ya udah, enggak, nanti aku telepon lagi.
Dwi nggak bisa datang ya?
Kak, ibu lagi sakit.
Kakak datangnya ke sini.
Ini aja aku lagi buru-buru nih periksain pasien.
Soalnya aku mau berangkat ke Singapura.
Mau ada seminar kesehatan.
Kak, sebentar aja.
Udah deh, nanti aku transferin uang ya.
Ya udah aku periksa pasien lagi ya.
Ya udah, assalamualaikum.
Jadi semuanya baik-baik aja.
Paling cuma saya kasih vitamin aja ya.
Ya sudah, kalau mereka nggak bisa datang.
Mungkin mereka sudah nggak menganggap ibu penting.
Bu, ibu nggak boleh ngomong kayak gitu.
Mungkin mereka memang benar-benar lagi sibuk.
Nanti juga mereka bakalan datang kok buat ngejengukin.
Ibu. Ya.
Kak, kenapa ketemunya di sini sih?
Nggak di rumah aja?
Ya nggak bisa, soalnya aku setengah jam lagi tuh mau ada operasi.
Jadi aku buru-buru.
Lagian aku datang ke sini.
Cuma mau ini doang ya?
Nitipin uang buat ibu.
Aku tuh buru-buru, lagian kalau ketemu ibu ya itu ngobrolnya nggak selesai-selesai.
Pasti ibu mau cerita ini, mau cerita itu. Ya udah, aku pergi dulu ya.
Ya Allah, Kak Kiki lebih mementingkan menolong orang lain, tapi sama ibu sendiri nggak peduli.